Jelang pendaftaran Capres, Cawapres, baliho raksasa bergambar Agus Harimurti Yudhoyono tersebar di sejumlah tepi jalan kota Surabaya.
Menurut warga, baliho ini sudah terpampang sejak akhir bulan Juli.
Sementara Bapilu DPC Demokrat Surabaya membantah jika baliho AHY itu dipasang oleh DPC Demokrat.
Baliho berukuran raksasa Komandan Satuan Tugas Bersama atau Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono ini terpampang di jembatan penyeberangan orang Jalan Mayjen Sungkono, Surabaya.
Dalam baliho ini selain foto AHY juga tertera tulisan sekarang dan masa depan.
Warga menilai jika pemasangan baliho ini adalah cara mencuri start kampanye menjelang Pilpres.
Namun DPC Demokrat Surabaya membantah jika pemasangan baliho ini adalah kampanye karena tidak ada lambang partai maupun nomor urut partai.
Walaupun dia hanya menampilkan nama AHY gitu, tapi itu secara apa ya, secara komunikasinya tidak langsung dia sudah ini sih kampanye.
Nah, pemasangan billboard maupun baliho AHY itu tidak ada larangan sama sekali ya.
Karena satu, yang pertama tidak ada bendera partai di sana, yang kedua juga tidak ada nomor urut partai di sana.
Artinya sebenarnya siapa pun tokoh masyarakat berhak untuk memasang gambar semacam itu.
Kita juga melihat beberapa tokoh-tokoh partai juga memasang gambar yang memang tidak disertai.
Dengan bendera maupun nomor urut partai.